Sejumlah calon penonton bulu tangkis Indonesia Open 2019 kecewa.
Lantaran tiket yang dijual on the spot untuk kategori red and blue.
Habis dalam waktu cepat.
Tiket kategori ini menempatkan penonton dalam jarak pandang lebih dekat dengan arena pertandingan.
Antrean tampak di loket penjualan tiket Indonesia Open di kawasan Istora Senayan pada Kamis pagi.
Namun hingga pukul 9 pagi tinggal tersisa tiket kategori black yang dijual Rp75.000 per lembar.
Sementara itu, tiket kategori red dan blue yang dijual secara offline di venue pertandingan.
Sudah habis sebelum pukul 9.
Informasi yang dihimpun dari pihak penyelenggara menyebutkan.
Sejak hari pertama Indonesia Open, ada sekitar 5.000 tiket dijual secara online dan offline.
Dan selanjutnya sudah ada koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama di Istora Senayan, Jakarta.
Selamat siang, Dika.
Dika, ada beberapa wakil.
Bagaimana kemeriahan yang bisa Anda gambarkan dalam pertandingan hari ini?
Alfian, saya tidak bisa dengan jelas mendengar pertanyaan Anda.
Tetapi bisa saya sampaikan saat ini suasana di Istora.
Senayan sudah cukup ramai karena beberapa laga yang cukup seru menampilkan.
Sejumlah unggulan pebulu tangkis nasional bertanding pada hari ini.
Dan saat ini tengah berlangsung pertandingan di nomor tunggal putra.
Yang mempertemukan unggulan ketujuh dalam turnamen Indonesia Open 2019.
Anthony Sinisuka Ginting, pebulu tangkis asal Cimahi, Jawa Barat.
Yang melawan pebulu tangkis asal Thailand, Kantapon Wangcharoen.
Tadi di game pertama Anthony tampaknya akan menang mudah setelah leading.
Pada game pertama, tetapi kemudian berhasil disusul meskipun dalam keadaan cedera.
Wangcharoen berhasil memenangkan game pertama dengan skor 20.
Dan di game kedua Anthony mulai bangkit dan menjadikan kemenangannya di game kedua.
Dan saat ini tengah berlangsung rubber set laga atau babak penentuan.
Yang akan menentukan apakah Ginting atau Wang Chairun.
Yang akan menjadi juara pada babak 16 besar ya.
Siang hari ini di Istora Senayan.
Dan tentu kita juga melihat suasana di Istora Senayan dipenuhi oleh para supporter tim Indonesia.
Atau supporter atlet atlet Indonesia yang tanpa henti berteriak.
Meneriakan, memberikan semangat kepada atlet yang tengah bertanding.
Kalau kita bicara soal laga lain, sayang sekali di nomor tunggal putri Indonesia.
Hari ini sudah tidak memiliki lagi wakilnya di Indonesia Open.
setelah georgia mariska tunjungi

Ditundukan oleh pebulu tangkis asal Thailand.
Yang pernah menjadi juara dunia pada tahun 2013, yaitu Ratchanok Intanon.
Dan tadi di babak pertama Georgie sempat unggul sebenarnya.
Dengan selisih poin yang cukup jauh yaitu 21.
Tetapi di game kedua tensi permainan mulai memanas.
Tampaknya Intanon enggan memberikan kemenangan yang mudah untuk Georgie.
Dengan memanfaatkan kombinasi pukulan jarak jauh atau lob smash.
Dan juga permainan di area net.
Membuat Georgie terpaksa harus bertahan untuk menyerang serangan-serangan dari Intanon ini.
Dan meskipun sempat tertinggal 3 poin, Georgie sempat menyamakan kedudukan menjadi 15-15.
Pada game kedua, tetapi akhirnya harus kalah dengan skor 19.
Dan memaksa pertandingan dilanjutkan ke rubber set.
Dan di rubber set lagi-lagi Georgie yang sempat unggul justru harus kehilangan poin.
Demi poin dan mengakibatkan ia kalah dengan skor 21-15 di set penentuan.
Kekalahan ini menjadikan Georgi kalah 5 kali berturut-turut dari Intanon.
Dalam 2 tahun terakhir, sekaligus juga menghentikan laju atlet tunggal putri Indonesia di Indonesia Open dua.
Nah, sementara itu kalau tadi di tunggal putri Indonesia tidak memiliki wakilnya.
Berbeda dengan di nomor ganda campuran, sejumlah atlet di nomor ganda campuran ini.
Melaju dengan cukup mulus, di antaranya adalah The Daddies atau Hendra Aksan.
Yang tadi mengandaskan.
Perlawanan dari pasangan asal Jerman Marvin Seidel dan juga Mark Lamfus.
Dalam pertandingan yang hanya berlangsung selama 30 menit ini, Hendra Aksan menang dengan straight point.
Dan kemenangan ini juga menjadikan atau menunjukkan konsistensi Hendra dan Aksan atau The Daddies ini.
Yang tidak pernah kalah sebelum kuarter final dalam 9 turnamen berturut-turut.
Alfian, nanti setelah ini juga akan ada laga-laga seru lainnya, di antaranya adalah pertandingan.
Yang akan.
Mempertemukan Jonathan melawan wakil dari Denmark Hans Christian Solberg.
Dan tentu juga di nomor ganda putra juga nanti akan ada The Minions atau Marcus dan Kevin.
Yang akan melawan wakil dari India, Satwiksairaj Rankireddy, yang berpasangan dengan Chirag Shetty dari India.
Baik, terima kasih Mardika Utama melaporkan langsung dari Istora Senayan, Jakarta.